Saat ini perkembangan teknologi telah mempengaruhi dunia pemasaran, beragam promosi melalui sosial media.
Kini semakin sering kita jumpai, meski demikian tanpa strategi yang baik, hasilnya tidak akan maksimal.
Berikut kiat promosi digital khususnya bagi pelaku UMKM yang ingin menggunakan digital marketing.
Digital marketing adalah aktivitas promosi baik produk, brand maupun jasa.
Menggunakan media digital.
Seiring dengan meningkatnya jumlah pengguna internet, digital marketing juga semakin berkembang.
Ditambah terjadinya pandemi COVID-19, pelaku usaha seolah dipaksa beradaptasi dan mengadopsi teknologi digital.
Sebagai catatan, hasil survei Asosiasi Penyedia Jasa Internet Indonesia pada 2020 menunjukkan.
Ada sekitar 196 juta pengguna internet di Indonesia yang menjadi pasar besar.
Yang bisa dijangkau oleh pelaku usaha mikro, kecil, dan menengah melalui digital marketing.
Urgensinya kalau saya lihat sekarang ini tuh sudah sangat urgent ya kalau memang teman-teman UMKM ini.
Mau berkembang lebih lanjut gitu.
Terutama untuk mereka yang mau mengembangkan bisnisnya lebih dari ya transaksi harian gitu.
Nah, sedangkan untuk di digital marketing gitu ya, dengan kita bisa, kalau kita bisa memanfaatkan teknologi-teknologi yang ada.
Seperti sosial media gitu.
Ataupun iklan di digital gitu ya.
Itu sebenarnya effortnya bisa dibilang tidak terlalu banyak.
Dana yang dibutuhkan tidak juga besar gitu ya.
Tapi kita bisa menjangkau lebih banyak orang.
Untuk memulai digital marketing, ada baiknya setiap pelaku UMKM melakukan persiapan.
Sebab meskipun diklaim lebih murah dan minim risiko, faktanya banyak juga digital marketing yang gagal.
Sedikitnya tiga hal harus ditentukan sebelum membuat strategi digital.
Marketing yang efektif, yakni segmentasi.
Target konsumen dan positioning.
Jadi harus benar-benar kenali siapa target market atau audience yang kita mau tuju.
Supaya kita bisa membuat iklan itu semakin efektif dan juga menentukan target atau objektif yang lebih tajam gitu.
Sehingga misalnya, oh saya jual, misalnya kayak Mas Danang mau jual tahu gitu.
Kira-kira di daerah mana?
Atau misalnya kira-kira tipe orang yang seperti apa?
Atau audiens yang seperti apa.
Dan kita bisa membuat iklan itu serta membuat target settingnya di dashboard itu dengan lebih baik.
Supaya lebih efektif, bisa mengena, bisa relevan kepada konsumen dan juga lebih efektif secara biaya.
Selain itu, penting memahami karakter kanal digital yang ada saat ini.
Media sosial misalnya terbagi tiga kelompok, yaitu platform video, foto, dan video singkat.
Materi iklan hendaknya disesuaikan dengan karakter platform yang akan digunakan.
Ada beberapa prinsip yang harus diperhatikan.
Misalkan kalau bisa pesannya itu sudah nyantol atau memegang perhatian orang dalam 3 detik pertama, boro-boro 5 detik ya.
Kalau bisa malah 3 detik pertama iklannya jalan tuh orang tuh
Udah kepegang gitu, pesannya udah tahu.
Supaya pada saat ditekan skip misalkan, atau orang keburu scroll ke atas, minimal udah.
Oh iya, iya, udah tau lah ada produk ini gitu kan.
Orang sering abai itu, jadi pesannya datangnya belakangan.
Yang kedua ini Mas Danang, memahami layar Mas Danang, memahami besarnya layar HP. Ya.
Orang tuh lupa menonton di TV sama layar HP itu kan beda ukurannya.

Saya ketemu orang tuh bikin iklan di digital itu.
Tulisannya kebanyakan dan kekecilan, Mas Danang, nggak kebaca.
Jangankan saya yang umurnya udah sepuh ini, yang udah susah baca.
Yang muda aja kagak bisa baca loh.
Dan yang ketiga itu faktor audio.
Ya, kadang-kadang orang itu kan melihat video atau materi itu tidak menyalakan suara ya.
Ya kan, kadang-kadang kan.
Apalagi kalau yang orang suka meeting tapi nggak dengerin, malah main.
HP itu. Nah, itu.
Bagaimana komunikasi itu tanpa suara nyala pun kita bisa dapat pesannya gitu.
Kalau Mas Danang lihat itu pelaku marketing yang pinter itu kalau bikin video di online itu pasti dikasih subtitle.
Walaupun bahasa Indonesia juga gitu.
Menurut data dari Asosiasi E-Commerce IDEA, jumlah UMKM yang sudah go digital perlahan bertambah pada bulan April 2020.
Tercatat sekitar 4,8 juta UMKM telah mulai menggunakan digital marketing.